Bertepatan dengan International Volunteer Day.
Pada 5 Desember, banyak sukarelawan yang bertugas di Piala Dunia.
Berkumpul di Volunteer Hub di Doha, Qatar.
Di sini, mereka berkesempatan untuk berfoto.
Di samping trofi emas Piala Dunia.
Ada sekitar 20 ribu sukarelawan dari 150 negara.
Yang bergabung dalam ajang Piala Dunia kali ini.
Sebagian besar dari mereka bekerja di stadion yang tersebar di Qatar.
Untuk memandu para penonton.
Sementara sebagian lainnya berada di pusat media.
Untuk urusan administrasi.
Ada banyak cerita dari masing-masing sukarelawan tentunya.
Seperti yang dirasakan Hubert Piller.
Mantan pesepak bola sekaligus guru asal Jerman ini.
Telah berpengalaman melakukan pekerjaan sukarelawan.
Pria berusia 76 tahun ini sebelumnya.
Telah mengikuti 60 acara olahraga besar.
Termasuk 6 Piala Dunia dan 5 Olimpiade.

That's the reason that I was always.
Applying and I enjoy.
And now it's my first experience.
In the Asian, Arab.
Area, and I feel.
And I feel such an empathy.
And the friendliness of all the people I'm dealing.
With. That makes me happy.
Ada pula Rufaro Makambira Chindalo dari Zimbabwe.
Ia datang ke Qatar untuk melakukan perawatan medis.
Bergabung menjadi sukarelawan menjadi salah satu pelipur lara.
We have fun games, we interact.
We make friends and it's lovely to be there.
Volunteering is also we have.
Fun. We work together and have fun as well.
Tidak hanya dari luar Qatar,
Warga Qatar juga banyak yang terlibat sebagai sukarelawan.
Mereka begitu antusias karena negaranya berkesempatan.
Menjadi tuan rumah gelaran pesta bola dunia kali ini.
بالنسبة لنا كان حلم كبير.
أن قطر تستضيف كأس.
العالم، والحين صار الحلم حقيقة، وأنا جدا.
يكون جزء من هاي الحدث العالمي.

Tidak hanya mendapat pengalaman dan teman baru,
Beberapa sukarelawan bahkan berkesempatan.
Untuk bertemu dengan sejumlah bintang sepak bola.
Seperti David Beckham dan Yaya Toure. Thank you.
Sementara beberapa lainnya berkesempatan bermain sepak bola.
Dengan beberapa tim nasional.